Ini udah jalan dari tadi. Kesal lantaran
6 jam menunggu antrian masuk kapal,
Namun tak kunjung diberangkatkan.
Seorang pemudik menghentikan petugas ASDP di Dermaga 5.
Pelabuhan Merak, Banten, Rabu pagi.
Pemudik tersebut marah.
Lantaran petugas justru memberangkatkan kendaraan lain yang baru datang.
Dan malah mengabaikan kendaraan yang sudah menunggu di kantong parkir selama berjam-jam.
Ketersediaan kapal yang terganggu adanya bongkar muat kapal.
Jadi salah satu penyebab pemudik roda 4 tidak kunjung diberangkatkan.
Pemudik kemudian bisa menerima dan meminta.
Agar mendahulukan pemudik yang antri lebih dulu.